Klasemen perolehan medali Asian Games 2022 di Hangzhou, Tiongkok terus mengalami perubahan.
Dan berikut adalah daftar perolehan medali sementara.
Berdasarkan situs resmi Asian Games Hangzhou hingga pagi ini pukul 5 waktu Indonesia Barat,
Perolehan medali kontingen Indonesia sebanyak 4 emas, 3 perak, dan 11 perunggu.
Dengan total raihan 18 medali, Indonesia turun ke posisi ke-12 klasemen sementara.